Sementara di Surabaya, petugas Polda Jawa Timur bersama TNI dan Badan Narkotika Nasional.
Minggu dini hari merazia sejumlah tempat hiburan malam yang ada di kota Surabaya.
Dalam razia ini polisi mengamankan 6 pengunjung pria dan 2 wanita.
Karena hasil tes urin ternyata positif mengandung narkoba.
Razia yang digelar petugas gabungan Polda Jatim, TNI, dan BNN ini.
Menyasar sejumlah tempat hiburan malam di kota Surabaya.
Mulai tempat karaoke, kafe, hingga diskotik.
Salah satu klub malam yang menjadi target operasi adalah tempat karaoke deluxe di Jalan Tunjungan, Surabaya.
Sayangnya di tempat ini petugas tidak menemukan satupun tamu.
Diduga razia yang dilakukan oleh petugas bocor.
Razia kemudian dilanjutkan ke tempat karaoke di kawasan Prapen, Surabaya.
Di lokasi ini, satu persatu pengunjung diperiksa.
Setidaknya ada 39.
Orang menjalani tes urin.
Hasilnya, petugas mendapati 6 orang pengunjung dan 2 wanita pemandu lagu positif narkoba.
Mereka yang positif narkoba langsung diamankan.
Polisi akan mendalami peran mereka apakah hanya pemakai atau pengedar narkoba.
Kita dapatkan dari 39 yang kita periksa tadi, ada 8 ya, 8 yang positif.
Tapi ini kita dalami.
Apakah karena dia minum obat atau mungkin faktor dengan barang-barang terlarang.
Jadi kita dalami dulu.
Razia jelang akhir tahun ini.
Sengaja digelar di Treskoba Polda Jawa Timur.
Untuk menekan angka peredaran narkoba di Jawa Timur.
Khususnya di kota Surabaya.